BMKG sudah mengingatkan adanya sirkulasi siklonis yang terjadi di Samudra Hindia.
Dan mempercepat pertumbuhan awan hujan.
Artinya sampai akhir Oktober ini kita masih akan menghadapi cuaca ekstrim di berbagai provinsi di Indonesia.
Khususnya adalah hujan lebat disertai juga dengan angin kencang.
Tapi kita tetap juga harus melakukan mobilisasi, yaitu untuk berangkat bekerja ataupun pada saat pulang ke rumah.
Nah, ada beberapa hal yang sebaiknya Anda siapkan agar kita tetap bisa aman saat berkendara dalam cuaca yang ekstrim.
Yang pertama pastinya adalah menyiapkan jas hujan.
Tetapi jas hujan yang harus Anda pilih adalah lebih baik yang dua pasang seperti ini.
Artinya adalah bagian bawahnya berbentuk celana supaya Anda bisa lebih aman saat berkendara motor.
Karena kalau jas hujan yang bentuknya ponco nanti akan bisa menyebabkan resiko masuk ke dalam

Dan menyebabkan Anda bisa terjatuh pada saat sedang hujan.
Kita melakukan apa yang namanya pemeriksaan awal kendaraan sesaat sebelum dipergunakan atau disebut dengan pre-ride atau pre-trip inspection.
Yaitu paling utama adalah kesiapan ban atau kelaikan ban. Ya.
Karena kalau di jalan hujan itu problem yang akan kita hadapi itu sebagian besar adalah apa yang disebut dengan hydroplaning atau aquaplaning.
Karena atau motor slip karena ketidakmampuan daripada ban untuk mengalirkan air tidak sesuai dengan kecepatan yang dikendarai saat itu.
Pada saat kondisi cuaca buruk, tentu saja jarak pandang kita akan lebih terbatas daripada saat berkendara di dalam.

Sehingga kondisi fisik yang baik itu yang terpenting.
Yang harus Anda siapkan karena kita harus bisa lebih fokus pada saat berkendara.
Dan jangan lupa tetap patuhi peraturan lalu lintas supaya kita aman saat berkendara.
Putri Demes, Andra Anhar, Jakarta.